Terima kasih dulu atas pengawalannya, netizen terutama, karena ada catatan penting di sini yang harus digarisbawahi.
Bahwa persidangan ini adalah sebuah perlawanan untuk mereka yang menginjak-injak logika, logika kabeltis dan lain-lain.
Kita akan buktikan di sini. Kalau untuk dakwaan, kita ada catatan yang sangat sangat krusial yang harus diketahui oleh masyarakat.
Nanti detailnya sama Melisa, karena menurut kami yang tidak tersampaikan adalah hal yang sangat penting sehingga sampai terjadi penganiayaan dengan pemberatan.
Yang akan saya sampaikan di sini adalah terkait kondisi anak saya.
Yang kemarin sempat ada ahli hukum menyampaikan bahwa kondisi sekarang nanti akan memperingan, itu adalah menginjak-injak logika.
Nanti akan dijawab sama Melisa.
Yang utama anak saya sampai hari ini belum pulih.
Belum pulih dan.
Bukti-bukti yang mendukung hal tersebut.
Salah satunya seperti yang tadi disampaikan dari Dr. Yeremia Tatang di Mayapada.
Kemudian kita juga ada bukti dari fisioterapis David.
Sampai saat ini dia masih fisioterapi.
Kemudian untuk psikologi kita nanti akan ada juga bukti dari Kementerian PPA.
Yang terkait kondisi psikologis David.
Tetapi secara kasat mata bisa saya sampaikan di sini bahwa kemarin saya sempat posting di Twitter ketika David berjalan.
Jadi David saat ini sudah bisa berjalan.
Tetapi endurance-nya hanya 6 menit.
Jadi dia kekuatan berjalannya 6 menit saja.
Sudah jatuh berkali-kali.
Paling parah kemarin tanggal 8 Mei.
Sampai kakinya fraktur dan harus dipasang pen.
jadi kita sudah bisa lihat
Kenapa hal itu terjadi?
Besok akan dijelaskan oleh Dr. Yeremia Tatang sebagai ahli.
Ada trauma yang cukup dalam di otak bagian luar sebelah kiri.
Hal tersebut mempengaruhi pusat keseimbangan dari David.
Itu yang motorik.
Sedangkan yang kognitif, anak saya sampai saat ini belum tahu warna.
Nggak bisa bedain ini warna apa.
Warna merah, biru, hitam.
Kemudian yang motorik juga.
Sampai detik ini anak saya belum bisa mandi sendiri.
Sampai saat ini.
Perawat yang 24 jam di rumah.
Kemudian belum bisa memakai celana sendiri.
Artinya dia membungkuk.
Ini dia belum bisa.
Dan efek terberatnya kemarin sampai dipasang pen di kakinya.
Jadi kalau ada yang bilang bahwa ini bukan penganiayaan.
Berat.
Maka saya akan melawan.
Ini bukan tentang anak saya.
Tetapi logika kita dibodoh-bodohin.
Dengan pernyataan-pernyataan ahli hukum lah apalah.
Yang paling ngerti kondisi dia adalah dokter.
Dan itu ada semua di Melisa.
Besok akan kita tunjukkan saat persidangan.
Jadi memori jangka pendek.
Seperti tadi sudah disebutkan.
Jadi memang dia nggak bisa ingat.
Ini siapa, ini siapa.
Kalau perilaku mungkin nanti Melisa yang jelasin ya.
Jadi dari saya itu aja.
Kalau terkait pembacaan dakwaan tadi.
Aja. Pak Jonathan, untuk pemeriksaan saksi dari keluarga nanti siapa aja? Saya.
Dan Paman Rustam.
Yang bikin laporan di Polsek.
Polsek. Ya. Hal-hal yang mungkin ditekankan dalam pemeriksaan nanti kira-kira apa?
Yang akan ditekankan mungkin saat bersaksi nanti.
Oh, yang akan saya tekankan nanti adalah kondisi David.
Yang memang itu penganiayaan berat dan perencanaan.
Karena tadi tidak disebutkan.
Nanti Melisa akan sampaikan itu.
Sampai benar-benar ini menjadi suara yang bisa mewakili keadilan.
Jadi seperti itu.
Saya masih mohon doa.
Untuk teman-teman wartawan.
Kita kawal terus ini.
Dan kita keluarga besar akan terus mengawal kasus ini.
Maluku Satu Darah.
Dan semua akan terus mengawal kasus ini.
Demikian dari saya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.